Polisi melakukan upaya paksa penangkapan terhadap buronan Pegi Setiawan alias Pegi Perong.
Terduga pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Pegi ditangkap di Bandung, Jawa Barat.
Kabid Humas Polda Jabar Kombes Julius Abraham menyatakan penangkapan Pegi dilakukan pada Selasa malam.
Selama berstatus buron dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Pegi diketahui bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Polisi menjelaskan, penangkapan terhadap Pegi dilakukan setelah bekerja sama dengan Mabes Polri.
Dan mendengarkan keterangan narapidana dalam kasus pembunuhan Vina yang saat ini menjalani masa hukuman.
Hingga saat ini, polisi masih melakukan pendalaman terhadap semua petunjuk.
Saksi-saksi dan informasi dari warga untuk menangkap dua buron lain.
Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai buruh bangunan.
Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung.
Pemeriksaan ya terhadap terpidana yang saat ini berada di lapas.
Sudah kita lakukan pemeriksaan dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO.
Saat ini keempat narapidana tersebut masih dalam proses karantina.
Kita terima narapidana dari Lapas Cirebon.
Sebanyak 4 orang ya.
Kita menerima 4 orang dan sekarang kita sudah masuk dalam proses karantina.
Itu yang membawa ke sini pegawai dari Lapas Cirebon dan dari Polda.
Orang yang pertama Ripaldi, kedua Hadi Saputra,
Yang ketiga Suprianto, yang keempat Eka.
Enggan memberikan pernyataan soal kasus Vina Cirebon yang kembali tersorot di media.
Saat itu, Brigjen Indra Jafar berpangkat AKBP merupakan sosok utama.
Yang memimpin kasus pembunuhan Vina dan Eki pada tahun 2016 lalu.
Melalui pesan singkat kepada Kompas TV, Brigjen Indra Jafar menyatakan saat ini
Polda Jawa Barat sedang melakukan pendalaman penyidikan.
Polda Jawa Barat yang berhak menjawab.
Usai mengumumkan adanya 3 DPO kasus pembunuhan Vina yang terjadi 8 tahun lalu,
Polisi hari ini mengatakan telah menangkap satu dari tiga buron terduga pelaku pembunuhan Vina.
Dan Eki yang disebut sebagai Pegi alias Perong.
Dukungan untuk mengungkap secara tuntas kasus pembunuhan Vina.
Tapi juga dari teman dan orang-orang yang mengenal Vina.
Salah satunya dari guru SMPN 13 Kota Cirebon, Jawa Barat.
Menu Trimulyani yang menjadi wali kelas Vina di tahun 2014-2015 lalu.
Menu mengenang Vina sebagai siswi yang aktif dan memiliki nilai akademik yang baik.
Sambil menunjukkan raport Vina saat SMP.
Menuk mengatakan Vina memiliki nilai matematika yang cukup bagus.
Menuk berharap kasus pembunuhan terhadap mantan anak didiknya itu bisa terungkap dengan tuntas.
Saya agak sedikit terpukul.
Ya, selayaknya orang tua, selayaknya guru, bagaimana juga kalau misalkan ada muridnya yang mengalami tragedi yang kurang baik.
Harapannya bahwa kasus ini cepat diselesaikan.
Kemudian kami harapkan pada ketiga yang belum tertangkap, kami mohon untuk menyerahkan diri secara baik-baik.
Kemudian prosesnya juga cepat selesai.
Kasus Vina yang kembali disorot publik menyisakan sejumlah tanda tanya.
Mulai dari tiga buron yang dimunculkan lagi usai 8 tahun berlalu.
Serta pengakuan terpidana kasus pembunuhan Vina yang membantah terlibat dalam kasus ini.
Mantan terpidana pembunuhan Vina, Saka Tatal, membantah tuduhan sebagai pelaku dalam kasus pembunuhan ini.
Ia meminta polisi mengungkap kasus ini secara adil.
Kepengen saya pribadi, saya kan kepengennya nama saya bersih lagi kayak dulu lagi.
Bahwasanya saya tidak melakukan apa yang dituduhkan.
Saya kepengennya itu normal biasa kayak dulu lagi.
Bahwa Saka sebenarnya tidak bersalah sama sekali.
Terus juga banyak tekanan juga, Pak, dari oknum-oknum polisi waktu itu.
Di malam kejadian malam minggu itu juga Saka tidak tahu menahu.
Selain Saka, kuasa hukum terpidana Rivaldi Aditya, Widya Ningsih juga buka suara soal kejanggalan dalam penanganan kasus pembunuhan Vina.
Penelusuran penanganan kasus ini membuka peluang untuk mengungkap kebenaran.
Pada saat itu dia langsung diadakan penahanan pemeriksaan di Polsek Utbar.
Cuman jam 11 malam dipindahkan ke Polres Cirebon.
Jam 11 malam berarti di malam Selasa ya.
Jadi pada saat yang anak yang 7 orang ditangkap itu,
Cuma sama penyidik mengatakan mereka tidak kenal sama sekali, tidak saling kenal.
Hanya kata penyidik, polisi lah, nggak tahu petugas ya.
Kita ngomong apa? Penyidik bukan penyidik ya.
Mereka ngomong termasuk si kliennya Bu Titin siapa? Sudirman. Sudirman mengatakan tidak.
Jadi dia bukan Andika, tapi disuruh seolah-olah dialah Andika.
Pakar hukum pidana dari Universitas Pelita Harapan, Jamin Ginting berpendapat,
Jika memang ditemukan pelanggaran prosedur dalam penyidikan kasus pembunuhan Vina,
Sejumlah polisi yang bertugas saat itu dapat disangsi.
Ia berharap polisi terbuka ke publik terkait soal ini.
Dengan dia melaporkan kepada Propam.
Itu artinya prosedur yang dilaluinya pada saat dia ditetapkan sebagai tersangka.
Dia anggap tidak sesuai.
Nah, kalaupun kita harus bedakan antara material.
Mungkin materialnya diperiksa, tapi pada formilnya.
Waktu dia diperiksa diperlakukan tidak sesuai dengan objek yang pemeriksaan begitu.
Nah, waktu nanti itu harus dipanggil.
Jadi penyidik waktu dia menginterogasi dia.
Kemungkinan dipaksa katanya di sudut rokok lah, dipukuli atau apa pun itu.
Itu kemungkinan akan dipanggil dan diperiksa.
Dan itu tidak ada kaitan dengan material putusan dia menjadi terpidana.
Nantinya kalau dapat dibuktikan ya bolehlah dikatakan sanksi kepada para penyidik yang melakukan.
Pertanyaan soal penuntasan penyelesaian kasus Vina kini diarahkan ke polisi.
Selain desakan menangkap dua pelaku yang masih buron,
Polisi juga harus bisa menjawab tudingan proses penanganan kasus pembunuhan Vina.
Yang disebut-sebut kuasa hukum pelaku bermasalah.
Selanjutnya kami ajak Anda bergabung dengan jurnalis Kompas TV.
Ada Fida Alatas di Bandung, Jawa Barat.
Bagaimana Fida sejauh ini hasil pemeriksaan dari Peggy?
Apakah ini juga jadi jalan untuk bisa menangkap dua DPO lainnya?
Kalau saat ini penyidikan mendalam ini masih terus dilakukan oleh pihak kepolisian.
Utamanya ini adalah pihak dari Ditreskrimum Polda Jabar terkait kasus pembunuhan.
Dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon pada tahun 2016 lalu.
Pasca ditangkapnya satu orang warga Cirebon bernama Peggy Setiawan.
Yang ini diduga merupakan salah satu dari 3 DPO yang selama 8 tahun ini.
Diburu oleh pihak kepolisian terkait kasus Vina Cirebon ini.
Dan kalau dari keterangan yang diberikan oleh pihak kepolisian hingga saat ini,
Pemeriksaan kepada saksi-saksi.
Seperti salah satunya ini adalah Peggy Setiawan dan juga 7 terpidana lainnya.
Ini terus dilakukan oleh pihak kepolisian, bahkan Ibrahim dan juga saudara.
Pihak penyidik dari Polda Jabar.
Ini juga telah memindahkan ketujuh terpidana dari kasus pembunuhan Vina.
Yang sebelumnya dipenjarakan di Lapas Cirebon ke sejumlah lapas di Kota Bandung.
Di antaranya ini adalah lapas Banceuy begitu ya.
Dan juga Lapas Kebonwaru.
Di mana 4 terpidana ini dipindahkan ke Lapas Kebonwaru pada Selasa sore kemarin.
Ini dikonfirmasi oleh Kepala Lapas Kebonwaru yang menyebut bahwa
Keempat tersangka ini sudah dipindahkan ke Lapas Kebonwaru Selasa kemarin.
Disertai oleh pihak penyidik dari Ditreskrimum Polda Jabar.
Proses ini, Ibrahim dan juga saudara, tentunya dilakukan untuk kemudian mempermudah.
Proses penyidikan pasca ditangkapnya satu orang terduga pelaku.
Karena ini juga perlu digarisbawahi Ibrahim dan juga saudara.
Peggy atau Perong, seorang warga Cirebon yang kemudian diamankan oleh pihak kepolisian pada malam tadi.
Ini statusnya hingga saat ini masih terduga pelaku.
Untuk itu pemeriksaan lebih lanjut inilah yang menjadi fokus dari penyidik.
Kami juga masih memiliki beberapa pertanyaan Ibrahim dan juga saudara terkait.
Apa namanya kasus ini dan juga bagaimana kemudian proses penangkapan secara mendetail.
Sudah berapa lama kemudian Pegi ini menjalankan aktivitasnya sebagai tukang bangunan begitu ya di Bandung?
Dan apa yang membuat hingga 8 tahun ini kemudian Peggy ini bisa bersembunyi dengan aman?
Bisa dikatakan begitu ya, dari pihak kepolisian.
Namun memang belum banyak informasi yang bisa diberikan.
Keterangan-keterangan mendetail dan juga teknis ini tidak bisa terlebih dahulu diberikan oleh pihak kepolisian kepada publik.
Khawatir karena ini akan kemudian mengaburkan proses penyidikan yang hingga saat ini masih terus dilakukan.
Namun pihak kepolisian tentunya berjanji kepada media, awak media dan juga publik secara umum.
Untuk kemudian bisa segera memberikan konferensi pers resmi jika kemudian proses penyidikan ini sudah selesai dilakukan.
Tentunya harapan kita semua, Ibrahim dan juga saudara, dengan tertangkapnya atau diamankannya.
Satu orang yang diduga DPO dari kasus Vina. Apalagi kalau kita melihat informasi yang selama ini diberikan oleh pihak kepolisian.
Dan juga berseliweran begitu ya, di mana Peggy ini atau Peggy Setiawan ini diduga ini merupakan otak dari kasus pembunuhan.
Dan juga dugaan ruda paksa Vina Cirebon. Dan kita juga ingin tahu tentunya apakah kemudian dengan
Ditangkapnya Peggy ini atau berhasil diamankannya Peggy ini, teka-teki atau misteri terkait kemudian kebenaran.
Dari masih adanya tiga pelaku lain dari kasus pembunuhan Vina ini benar adanya.
Karena ini jugalah yang masih menjadi pro dan kontra dan juga masih diperdebatkan. Bahkan kalau kita menilik ke belakang.
Pihak kepolisian dari Polda Jabar juga menetapkan adanya informasi mengenai 3 DPO ini juga masih berdasarkan.
Informasi yang diberikan oleh
Yang sebelumnya ini diketahui.
Pada saat diperiksa di Polres Subang begitu ya.
Inilah yang kita masih tunggu bersama, Ibrahim.
Vida Alatas untuk laporan Anda langsung dari